Jemaah Haji Indonesia kloter pertama siap berangkat hari ini.
Jamaah haji kloter pertama diagendakan masuk asrama haji.
Dan kemudian kurang dari 24 jam akan berangkat menuju Arab Saudi.
Jemaah haji kloter 1 dari 9 embarkasi akan berangkat ke Tanah Suci pada Selasa 9 Agustus besok.
Pemberangkatan hari pertama meliputi jemaah asal Padang, Jakarta, Batam, Makassar, Bekasi, dan Surabaya.
Sementara tiga embarkasi lain dari Balikpapan, Palembang, dan Aceh akan berangkat pada tanggal 10 Agustus.
Pada pemberangkatan gelombang pertama, Garuda Indonesia akan mengangkut 39.881 calon haji terbagi dalam 102 kloter.
Sedangkan Saudi Airlines akan memberangkatkan 47.435 calon haji dalam 110 kloter.
Detik Finance mencatat penurunan jumlah jemaah yang diangkut Garuda Indonesia tahun ini.
Garuda memberangkatkan total 79.020 jemaah, turun dari tahun lalu 2019.

pemberangkatan harga jemaah ini adalah rp empat puluh sembilan dua puluh turun dari tahun lalu dua ribu lima belas yang memberangkatkan rp delapan puluh dua delapan ratus tujuh puluh lima

pemberangkatan harga jemaah ini adalah rp empat puluh sembilan dua puluh turun dari tahun lalu dua ribu lima belas yang memberangkatkan rp delapan puluh dua delapan ratus tujuh puluh lima

pemberangkatan harga jemaah ini adalah rp empat puluh sembilan dua puluh turun dari tahun lalu dua ribu lima belas yang memberangkatkan rp delapan puluh dua delapan ratus tujuh puluh lima

pemberangkatan harga jemaah ini adalah rp empat puluh sembilan dua puluh turun dari tahun lalu dua ribu lima belas yang memberangkatkan rp delapan puluh dua delapan ratus tujuh puluh lima